2012 saya memecahkan rekor nasional lagi menuju Olimpiade London ya. Itu di usia 33 tahun.
Tercepat saya bisa lari 13.18. Semoga lebih sukses lagi Dedeh ya. Saya merasa bangga gitu.
Lah punya dede gitu. Karena ya sulit saya kepada anak-anak yang sekarang itu sulit sekali.
Dede Herawati, pelari 100 meter gawang Indonesia. Saya memulai karir dari tahun 1992. Bagi saya, lari
Gawang bukan hanya sekedar lari melewati 10 rintangan.
Bagi saya lari gawang adalah sebuah cita-cita, sebuah komitmen dan target yang harus saya
Capai untuk mengibarkan merah putih di tiang tertinggi di kancah internasional.
Lompatan Dedeh tak pernah mudah. Sempat berprestasi di level junior.
Dedeh kesulitan menembus prestasi di ajang yang lebih tinggi.

Namun hampa tanpa medali. Cedera-cedera hingga nirprestasi membuatnya sempat putus asa.
Kenapa? Saya udah maksimal di lapangan, semangat saya juga rasanya udah all out, terus latihan.
Semua saya kerjakan, tapi masih belum bisa dapat medali, belum bisa. Waktu itu patokannya memang.
Cuma SEA Games ya, karena saya berpikir gini, untuk SEA Games pun sulit, apalagi punya mimpi yang lebih tinggi gitu kan.
Akhirnya saya agak udah down, ya udahlah gitu kan, apalagi sih yang harus saya kerjakan.
Akhirnya 2003 itu saya memutuskan untuk kerja aja.
Pada saat itu saya pegawai Bank Mandiri, oh ya udahlah mungkin atletiknya saya stop aja dulu.
Dedeh yang berniat menepi ternyata belum habis energi.
Pertemuannya dengan atlet dan pelatih aerobik sekaligus sport scientist Fahmi Fahrezi menjadi titik balik kebangkitan seorang Dedeh Erawati.
Fahmi memberi banyak motivasi hingga menjadi pelatih pribadi Dedeh yang membangun ulang teknik, fisik, dan mental bertanding Dedeh.
Terus saya tanya kenapa berhenti.
Dia bilang menurut dia dan.
Tim pelatih kalau dia sudah mentok.
Ya, sebagai seorang pelatih saya juga terharu dengar perkataan seperti itu.
Jadi saya mencoba membangun lagi semangat dia dan mengatakan bahwa sebetulnya masih punya harapan gak sih di atletik itu?
Terus dia nggak jawab tapi nangis gitu.
Terus saya bilang, jangan nangis, harus dijawab, karena saya nggak bingung kalau ngejawabnya.
Terus dia bilang, saya kepengen jadi juara.
Manggilnya kakak, saya pengen jadi juara, Kak.
Dia bilang. Terus tapi saya nggak tahu gimana caranya.
Dan menurut orang-orang saya sudah mentok gitu.
Saya bilang gini deh, mau gak kita coba membangun ulang tapi dengan tidak cara atletik.
Ternyata juga dari biomekanik tubuhnya saat bergerak banyak yang harus dievaluasi.
Misalnya saat dia keluar start block, mengangkat badan, tarikan lengan, angkat.
Dagu, terus mendorong badan ke depan, take off di gawang, posisi di atas gawang, turun gawang.
Gawang pertama, gawang kedua, sampai bahkan finish, semua harus dievaluasi.
Dan itu akhirnya sampai saya beli kamera segala macam, kita perbaikan perbaikan.
Dan untungnya dia juga semangat dan komunikatif.
Saya kalau dilihat dari anatomi tubuh sangat enggak banget jadi pelari gawang.
Tungkai saya memang panjang, tapi posisi tungkai saya tuh agak semi X.
Kemudian telapak kaki saya juga datar.
Enggak banget juga untuk seorang sprinter kalau menurut penelitiannya para ilmuwan itu.
Tapi ternyata bisa diakalin dengan model latihan yang sesuai dengan anatomi saya.
Bersama Fahmi, Dedeh perbaiki segala kekurangan yang sebelumnya tidak pernah ia lakukan sebelum kembali ke level tertinggi.
setelah dua puluh tulis dengan penelitian nilai bawah tiga dua miliar
Comeback lagi ke lapangan dengan tadi ilmu baru ya, kognitifnya udah diisi lagi, terus kekurangan-kekurangannya udah diperbaiki.
Tahun 2005 saya berangkat SEA Games di Manila dan terjadilah rekor nasional itu dari 13.82, kemudian saya pecahkan jadi 13.56 dan juga sekaligus medali perak untuk Indonesia.
Di situ semangat saya semakin meningkat lagi dan yakin bahwa apa yang kemarin diperbaiki itu ternyata memang ada hasilnya untuk saya di lapangan.
Ya, 2 tahun kemudian medali emas, selanjutnya medali emas lagi, balik ke Indonesia perak, emas lagi, perak lagi.
Tak hanya itu, mimpi masa kecil Dedeh untuk tampil di
Olimpiade pun terlaksana pada Olimpiade Beijing tahun.
2008. Saya sampai di Tartan Olimpiade dan mereka semua mensupport saya untuk bisa lari di sini.
Jadi sampai finish walaupun saya nggak juara, yes, saya teriak, orang bingung kenapa ya, ternyata pecah rekor nasional gitu.
Rekor nasional terus ia bukukan.
Hal itu diakui oleh pelatih.
Yang menangani Dedeh di Pelatnas, Kikin Ruhudin.
Ke Asian Games 2010 di Guangzhou, dia masuk final ranking keempat, pecah lagi.
Sebenarnya waktu Asian Games itu dia waktu terbaik di keseluruhan di babak penyisihannya.
Karena di finalnya ada sesuatu hal, ya padahal juaranya 13.23, sedangkan dia di penyisihan 13.23.
Kecepatan Dedeh terus meningkat di usia yang terbilang tidak muda.
Perkembangannya berbanding lurus dengan prestasi yang kian moncer.
Puncaknya, ia pecah rekor nasional pada tahun 2012 pada Taiwan Open.
Yang merupakan kualifikasi Olimpiade London dengan catatan waktu 13,18 detik di nomor lari 100 meter gawang putri.
Saya memecahkan rekor nasional lagi menuju Olimpiade London ya.
Itu di usia 33 tahun.
Tercepat saya bisa lari
Rekor nasional yang dipecahkan oleh Dedeh Erawati di tahun 2012 lalu dengan catatan waktu 13,18 detik masih bertahan setidaknya hingga hari ini.
Artinya, belum ada satupun atlet nasional lari gawang lainnya yang berhasil melampaui catatan waktu atau rekor milik Dede Herawati.
Semoga lebih sukses lagi deh ya kerjanya.
Sekarang tinggal tingkat kerja. Saya merasa bangga gitu lah punya.
Kita menuju ke Desa Ujung Jaya, Sumedang, Jawa Barat, yang letaknya 161 km dari pusat kota Jakarta.
Desa itu adalah tempat tinggal Dedeh Erawati semasa kecil, dan di tempat itu pula lah kisah petualangan sang legenda hidup atletik Indonesia, khususnya di nomor lari gawang, dimulai.
Bakatnya ditemukan oleh seorang

Hari ini saya kembali ke SMP Negeri Ujung Jaya.

SMP saya dulu, waktu pertama kali ditemuin.
Saya dulu juga sama kayak adik-adik saya ini.
Panas, hujan, tetap latihan.
Karena pelatih saya, guru olahraga saya, maunya kita kalau udah latihan itu jadi juara.
Terus di sinilah pertama kali saya memulai karir saya sebagai atlet.
Ditemukan oleh Pak Opin Samsudin, guru olahraga saya yang emang kebetulan aktif banget di olahraga.
Setelah itu katanya saya dulu tuh awalnya punya.
Kayak kelainan kalau pas tes sama cowok itu menang terus.
Akhirnya saya diarahkan jadi atlet.
Habis itu saya ke nasional, habis itu internasional.
Dari umur saya 13 tahun sampai hari ini 43 tahun gak mau berhenti olahraga.
Di awalnya dari sini nih awalnya.
Di usia yang sudah tak muda lagi, Opin Samsudin tetap mengajar.
Sekaligus mendedikasikan sisa masa baktinya untuk melatih para siswa.
Khususnya di nomor atletik selama 37 tahun terakhir.
Pria ini adalah orang yang pertama kali menyadari bakat Dedeh Erawati saat baru 3 bulan duduk di kelas 1 SMP.
Bagi Dedeh, jika bukan karena Opin, mungkin wanita kelahiran 25 Mei 1979 ini.
Tidak akan menjadi atlet nasional berprestasi.
Sang guru berkontribusi besar dalam masuknya Dedeh ke Pusat Pendidikan dan Latihan Olahraga Pelajar PPLP Jawa Barat.
Saat berusia 13 tahun, Dedeh nyaris gagal masuk PPLP karena namanya hendak dicoret dan digantikan oleh atlet titipan oknum pejabat.
Tanpa proses seleksi yang transparan.
Akan tetapi, Opin bersikeras.
Saya protes karena dia itu yang mau diberangkatkan.
Saya tolong sebelum dia diberangkatkan, karena ini yang dites itu 5 nomor gitu.
Itu dibuktikan dulu aja, jangan dia main comot aja gitu.
Makanya saya protes, dia nggak mau.
Tapi saya berisi keras kepada orang tua juga kepada yang mengetes, itu tolong dibuktikan dulu.
Siapa yang itu yang dapat banyak.
Itu yang diberangkatkan, jangan satu nomor aja gitu.
Karena di sana Jawa Barat di Tasik itu yang dites 5 nomor gitu.
Nah, kebetulan 5 nomor yang diteskan, Dedeh itu bisa mengalahkan 4-1 gitu.
Dari PPLP Jawa Barat, performa Dedeh di level junior terus menanjak.
Berbagai pemberitaan tentang Dedeh di media massa dikumpulkan Opin.
Dan diarsipkan dengan rapi di SMP Negeri 1 Ujung Jaya.
Semoga lebih sukses lagi Dedeh ya.
Saya merasa bangga gitu lah punya Dedeh gitu.
Karena ya sulit.
Saya kepada anak-anak yang sekarang itu sulit sekali.
Karena dia ada yang kadang-kadang semacam dedeh gitu.
Tapi dia nggak mampu bertahan tinggal di Bandung gitu.
Rasa haru dan bangga juga dirasakan oleh orang tua Dede Erawati.
Meski sempat ragu saat melepas putri sulungnya ke asrama PPLP.
Ayahanda yakin cepat atau lambat Dedeh akan menuai hasil dari kerja kerasnya sejak masa remaja.
Mendengar itu kan keadaan, dia langsung ngerasa bangga.
Bahkan oh Dede itu punya bakat.
Biarpun sedih, tapi senang, bahagia, merasa bangga gitu.
Maksudnya supaya sukses, sehat, apa yang ditujukan oleh anak saya gitu tercapai.
Hanya minta kepada Allah itu.
doa kedua orang tua pun
doa kedua orang tua pun
doa kedua orang tua pun
Doa kedua orang tua pun terkabul.
Meski telat panas saat masih berada di usia emas, Dedeh tetap menuai banyak prestasi.
Menurut teori Golden Age itu teorinya Bompa ya, yang paling terkenal.
Ada di rentang usia 22, 23, 24, sampai 26 tahun.
Itu adalah puncak-puncak prestasinya seorang atlet.
Tapi saya ngeliat lagi, kenapa sih kok saya di umur 33 baru bisa memecahkan rekor nasional?
Jauh sekali dari golden age yang dikatakan oleh para peneliti itu.
Jadi kalau menurut saya sekarang ini sport science udah semakin meningkat kan, recovery juga semakin bagus.
Jadi kalau misalkan atlet itu masih bisa berlatih dengan maksimal, ya usia itu hanya sekedar angka.
Walaupun sudah tak berada di pusat pelatihan nasional untuk level atlet elit, Dedeh menjadi panutan junior-juniornya.
Terutama di nomor lari gawang.
Salah satunya Dina Aulia yang digadang-gadang menjadi penerus Dedeh Erawati di nomor lari 100 meter gawang.
Dina kini merupakan pemegang rekor nasional di level junior.
Dengan catatan waktu 13,44 detik yang ia pecahkan saat mengikuti kejuaraan dunia atletik usia 20 tahun yang digelar di Cali, Kolombia tahun.
2022. Pak Dedeh sih sering ke lapangan terus ngasih motivasi adik-adiknya.
Aku kemarin sempat dikasih motivasi kan sama dia, kata.
Kata dia sih, kan bulan November itu aku ada 3 pertandingan.

Anggap aja itu sebagai refreshing kamu katanya.
Motivasi aku buat bisa mecahin rekornya Kak Dede.
Rekor nasional Dedeh yang belum terkalahkan dalam 10 tahun terakhir memang menjadi sebuah kebanggaan.
Meski demikian, rekor itu juga menjadi salah satu penanda kekecewaan Dedeh Erawati.
Catatan waktu terbaik yang ia cetak saat kualifikasi Olimpiade London di Taiwan tahun 2012.
Tidak membuat dirinya dapat berangkat ke ajang olahraga tertinggi di dunia itu.
Olimpiade London, Dede lah yang atlet yang mendekati jatahnya berangkat Olimpik.
Dia hanya kurang 0,03 detik dari limit Olimpik.
Dan terakhir rekor nasional di Taiwan Open tahun 2012 sebelum keberangkatan, waktunya itu 13,18 detik.
Sementara limit B memang 13.
Tapi dari beberapa rekan atlet yang melakukan beberapa kejuaraan di berbagai tempat juga.
Waktu saya tuh yang paling terdekat ke target, ke limit Olimpiade.
Tapi kebijakannya lain dan saya nggak berangkat, agak sedikit.
Ya kecewa pastikan, karena untuk apa ada kompetisi untuk meraih ke sini semua.
Kalau terakhirnya bukan orang.
Yang terbaik itu yang harusnya berangkat.
Bukan muda lagi, Mas.
Hingga Dedeh harus keluar dari pelatnas.
Dedeh si gila tanding enggan untuk berhenti.
Regulasi pembatasan usia membuat ia memutuskan ikut kejuaraan master atletik di berbagai nomor.
Baik sprint maupun lari gawang.
Kejuaraan master itu dimulai dari kejurnasnya ada.
ASEAN, Asia, bahkan sampai kejuaraan dunia dan olimpiadenya juga ada.
Nah, itu jadi harapan saya nggak berhenti di.
Maksudnya setelah selesai di sini, saya lanjutkan aja.
Ternyata saya masih bisa mengibarkan merah putih.
Justru di dunia internasional yang lebih besar lagi kalangannya.
Jadi itu jadi penyemangat saya untuk terus berlatih.
Tak tanggung-tanggung, sudah 5 medali emas ia kumpulkan dari cabang atletik master ini.
Terbaru, Dede Erawati menjadi yang terbaik di ajang International Master Championship Singapura pada Juni 2000.
Ia menyabet emas pada nomor lari 100 meter putri dengan catatan waktu 14,57 detik.
Mengalahkan atlet India Lacerda Alzira dan Wong Yen yang finish di posisi ketiga.
Di Indonesia, kelas master memang belum begitu populer, meski sudah ada sejak tahun 19.
Pami adalah bukan saudara Ece-Ece.
pame itu didirikan dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Itu berbarengan dengan pencetusan oleh Presiden Soeharto, Haornas.
Hari Olahraga Nasional tahun 9 September 1983 di Solo.
Mereka yang aktif di kelas master hingga mengikuti kejuaraan.
Baik di tingkat nasional maupun internasional.
Mayoritas mantan atlet profesional yang enggan berhenti setelah melewati masa emasnya.
Salah satunya Rudi Nurani, mantan sprinter nasional di era tahun 80-an.
Tanya usia ya, waduh. Bukan muda lagi, Mas.
Saya kan mantan atlet nasional, sprinter ya dulu.
Ya lumayan SEA Games, Asian Games, kejuaraan dunia ikut.
Dulu prestasi pribadi saya 11-7 waktu muda.
Kebetulan saya sempat vakum beberapa tahun, lama juga.
Puluhan tahun, kemudian gabung baru tahun.
Langsung tuh juara-juara terus sampai sekarang.
Jadi tetap nomornya, nomor 100 meter, 200 meter, sama tambahan long jump, lompat jauh.
Meski banyak prestasi yang dihasilkan, kelompok master ini kerap tak banyak dapat dukungan.
Kesulitannya memang.
Ketika kita berangkat, meskipun itu kejuaraan dunia.
Dan saya pulang dengan medali emas untuk Indonesia.
Indonesia Raya berkumandang, merah putih berkibar.
Pas sampai ke sini tuh kayak oh ya udah gitu aja kan.
Untuk berangkat pun nggak ada dana atau apa yang dikasih dari pemerintah, nggak ada.
Jadi masih pakai dana sendiri.
Di usianya yang sudah 43 tahun.
Dedeh masih konsisten untuk tetap bertanding di nomor master.
Ibu satu anak ini belum berencana untuk menjadi pelatih dalam waktu dekat.
Di mata sang suami yang berprofesi sebagai pelukis, Dedeh adalah sosok wanita yang tangguh.
Istri saya Dedeh itu sosok yang tangguh.
Fisiknya juga jangan dipertanyakan lagi.
Karena dia bolak-balik kerja Bogor Jakarta.
Dan dia tidak pernah sedikit pun mengeluh.
Dan jarang sakit.
Jadi spiritnya itu memang benar-benar datang dari hatinya, dari jiwanya.
Cabang olahraga atletik menambah satu medali emas bagi kontingen Indonesia di ASEAN School Games di Semarang, Jawa Tengah.
Lompat Galah Putri.
Catatan 3,83 meter dari Diva Renata Jayadi menjadi yang terbaik.
Sekaligus memecahkan rekor ASEAN School Games dan rekor nasional junior dan remaja.
Gen atletik Dedeh menurun ke putrinya.
Diva Renata yang merupakan atlet lompat galah.
Sekaligus pemegang rekor nasional di level junior.
Diva adalah putri Dedeh dari pernikahan pertamanya.
Dengan Nunung Jayadi yang juga merupakan atlet nasional lompat galah.
Saya pengen banget anak saya jadi atlet.
Tapi gimana caranya supaya kemauan itu bukan dari saya, tapi dari dia sendiri.
Jadi waktu dari kecil tuh saya ajakin dia buka-buka album, bersihin medali.
Terus ceritain, ini loh waktu mama di sana, dia masih bengong gitu kan.
Pas ke lapangan latihan masih nggak mau, nggak apa-apa biarin.
Tapi dia ikut ke lapangan ngelihat orang latihan.
Nah, satu momen dia ikut kejuaraan dari sekolahnya.
Dari situ baru yang awalnya saya cuma cekokin dari medali dan video-video saya tanding baru masuk.
Kemudian setelah itu ada panggilan untuk kebetulan banget juga.
Sama kayak saya dulu ada pemantau bakat untuk lompat galah.
Ya udah, postur dia masuk, secara genetik juga masuk.
Masuklah ke pelatnas.
Saat ini aku lompat 415 cm. Ya, 4.
15 cm. Itu belum ada yang ngalahin lagi tuh.
Baru kemarin 2022 November akhir.
Ya, baru dipecahin di Thailand.
Waktu kejuaraan Thailand Open.
Rekor Bapak itu 5, 5, 5, 13 atau berapa gitu kan.
Nah, aku pengen lompat segitu juga.
Gitu. Atau bahkan lebih ya?
Atau mungkin lebih gitu.
Lompatnya sama kayak Bapak atau lebih dari Bapak gitu?
Aku pengen tanding di Olimpiade.
Dedeh berharap meski atlet-atlet muda bermunculan.
Federasi tetap memberikan kesempatan bagi atlet senior untuk bertanding.
Terlebih jika mereka masih mampu berprestasi.
Sebenarnya kalau di atletik itu pembatasan usia itu tidak ada, Mas.
Jadi siapa pun yang masih bisa berlatih, yang mau berlatih dan masih bisa bertanding, bersaing dengan teman-teman yang lainnya, go ahead, silahkan.
Gitu kan. Bukan yang seniornya dibuang, tapi gimana caranya supaya si junior ini bisa melewati prestasinya si senior yang tadi.
Jadi bukan karena dipaksakan regenerasinya.